Semoga almarhumah Gusti Ratu Subang Larang diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sini, Raden. Sini, Raden.
Ada apa? Mengapa kalian menangis?
Ratu Subang Larang wafat.
Maafkan aku telah gagal menjalankan amanat darimu, Kanda.
Gusti Ratu Subanglarang telah meninggal.
Ada apa, Raden?
Rai Rara Santang dan juga Yudhakara.
Aku harus berpura-pura minta maaf padanya.
Membuat hatimu sakit.
Kau pasti sedang bersedih.
Karena ibunda.
Aku ingin menghiburmu.
Supaya kau tidak sedih nih Mas.
Setelah kita menikah di Sukamana.
Mana?
Aku akan mengantarmu ke Pajajaran, Nimas.
Untuk bertemu dengan ibundaku.
Banyak orang sakti.
Yang bisa menyembuhkan ibunda.
Masih marah kepadaku.
Kau.
kau tidak usah khawatir
Karena ada ayahandamu.
Pasti bisa menyembuhkannya.
Di antara salah satu dari mereka.
Pasti bisa menyelamatkan ibundamu.
Apa yang dikatakan oleh Yudhakara?
Itu ada benarnya juga.
Apa yang kalian lakukan di sini?
Kau malah bersenang-senang dengan dia.
Sementara ibumu sendiri.
Sedang sakit keras di sana.
Tidak akan kembali ke Pajajaran.
Akan ikut denganku ke Sukamana.
Diterima di sisi Allah.
Raden Kian Santang.
Ada apa dengan matamu?
Diikat seperti itu.
Raden Kian Santang menukarkan dua bola matanya dengan mustika ampal.
Bunda, aku sudah gagal mengambil mustika ampal itu.
Aku memang anak yang tidak berguna.
Kalau saja aku lebih kuat, Bunda pasti akan selamat.
Tapi ternyata semuanya sia-sia.
Maafkan aku, Bunda.
Ibundamu sakit.
Kau malah pergi.
Dan sekarang kau bukan membawa obat.
Namun kau hanya membawa mata butamu.
Kau tahu, Kian Santang.
Aku malu mempunyai raka sepertimu.
jangan lupa like share dan subscribe